Tiap Mas Al berdua sama Reina.
Dia selalu mau bawa Rena ke dokter gigi.
Kenapa aneh banget ya?
Itu kayak tulisan di tempat tadi, Mah.
Tempat tadi apa?
Iya, tempat aku pergi sama papa.
Kalau nggak salah namanya klinik heksagonal kan.
Jauh nggak ya dari?
Bisa ke rumah saya hari ini?
Untuk memberikan saya laporan.
Iya, anak saya sudah berangkat.
Thank you, Pak Sanusi.
Selamat siang, Bu.
Siang, Bu Andi.
Ada apa, Bu Andin?
Jadi pembicara seminar.
Saya kan butuh materinya.
Jadi boleh dikasih tahu, Bu, biar saya langsung siapin.
Sebentar ya, Bu Andin.
Bu Andin bisa baca-baca jurnal ini.
Terima kasih banyak ya, Bu, ya.
Sebenarnya saya juga kaget loh, Bu Andin.
Karena tiba-tiba pada hari Minggu sore.
Pak Victor itu telepon saya.
Terus beliau minta.
Supaya namanya Bu Andin dimasukkan ke dalam daftar narasumber.
Narasumber sudah dipersiapkan loh.
Dari jauh-jauh hari sama panitia.
Nggak mendadak begini.
Saya pun juga bingung.
Aku diminta dadakan mengisi seminar hari ini.
Pak Uya gimana kabarnya?
Kan bener kan?
Dulu kan Bapak asisten pribadinya almarhum.
Bapak mau ketemu dengan siapa?
Saya mau ketemu dengan Bu Rosa.
Oh, silakan masuk, Pak.
Ya, terima kasih.
Aku kok kepikiran Elsa terus ya?
Coba aku telepon deh.
Elsa, ada apa sih sebenarnya?
Aku mendingan ke rumah Nino aja deh kalau gitu.
Jadi gimana, Pak?
Kemarin saya sudah tanya-tanya ke tukang gali kubur di TPU Teratai Indah.
Apa hari Sabtu kemarin itu ada pemugaran ya di makam ini?
Wah, saya nggak tahu, Pak.
Soalnya nggak tugas waktu hari Sabtu itu, Pak.
Jadwalnya sip-sipan sih di sini, Pak.
Jadi menurut mereka.
Yang bertugas saat hari Sabtu itu ada 4 orang, Bu.
Dan mereka libur di hari Minggu.
Tapi saya sudah sempat tanya sama dia.
Soal makam yang dirusak sama kambing.
Apa Bapak tahu makam almarhum Roy ada di sini?
Pernah dengar sih, Pak.
Tapi waktu itu bukan saya yang urus, Pak.
Saya sempat dengar kabar.
Kalau makam itu jadi rusak karena rumputnya dimakan sama kambing.
Setahu saya sih biasanya kambing cuman makanin bunga dan rumput sih, Pak.
Kalau sampai merusak tanah kuburannya, enggak.
Biasanya tanah kuburannya kalau sampai rusak, cuma ada dua kemungkinan.
Pertama, tanah amblas itu gara-gara akibat hujan deras.
Dan kedua, ya memang tanah kuburannya dibongkar, Pak.
Amblas karena hujan atau sengaja dibongkar?
Menurut Bapak itu seperti itu?
Yaudah, kalau gitu Pak Sanusi, saya minta tolong Pak Sanusi.
Cari para petugas yang bertugas di hari Sabtu itu.
Dan tolong bawa salah satu dari mereka untuk ketemu saya.
Baik, Bu, kalau begitu saya permisi.
Baik, terima kasih, Pak.
Seingat saya, sehari sebelum saya datang ke makam tidak ada hujan.
Sekitar makam juga tidak becek.
Jadi tidak mungkin tanahnya amblas.
Tapi kalau dibongkar, untuk apa?
Michelle sampai rumah.
Kamu udah sampai rumah saya?
Ini aku baru aja sampai depan rumah kamu.
Kalau kamu udah jalan sama mama, kabarin saya ya.
Mama harus pergi dulu baru gue pulangin Mirna ke rumah.
Duduk, duduk, Mbak.
Mbak Mici puasa?
Tunggu bentar ya, Mbak.
Kok belum jam 11 sudah datang cepet amat.
Iya tante, aku tadi takut macet jadi aku jalan duluan ya.
Ternyata lancar jalannya.
Alhamdulillah ya. Yaudah yuk jalan yuk.
Mau minta izin boleh nggak, Bu, buat jengukin mamanya Mas Randy, Bu?
Mamanya Mas Randy sakit, mau masuk rumah sakit.
Mamanya Randy masuk rumah sakit.
Paling Kiki izin cuma sejam aja, Bu.
Ya udah, gak apa-apa.
Yaudah, oke, boleh.
Udah, kamu boleh jenguk mamanya Randy ya.
Sekalian titip salam ya.
Semoga lekas sehat ya.
Iya, Ibu, makasih ya, Bu, ya.
Iya, Mbak Mici itu.
Bubur ayamku udah matang belum?
jawab temperatures bro

Atau pengen makan?
Ya udah, biar gue antar ya.
Lepasin gak? Gue benci sama lo.
Kenapa gue keinget Elsa terus ya?
Gue kan gak ada nomor baru si Elsa.
Terus Tante Mayang.
Bisa sehat lagi deh kayak kemarin-kemarin.
Kiki mau pesen ojek deh.
Buat ke rumah sakit.
Tante di situ ya.
Aku udah sama Tante Rosa.
Kok udah datang, Pak?
Baru jam segini.
memang udah sangat jelungin
buat jelung dulu
Jalan juga kan nanti.
kamu pulang aja gak apa apa
Bos mau sendirian aja nungguin Rena gitu?
Karena abis ini saya juga mau ngajak Rena jalan-jalan.
Yaudah kalau gitu saya langsung permisi aja ya, Pak.
Ini bukti pembayarannya ya, Pak.
Ruangannya Tante Mayang sebelah mana ya?
Itu kok kayak Mas Randy?
Kok kamu ada di sini?
Kiki bikinin bubur ayam Surabaya buat Tante Mayang, Mas.
Siapa tahu Tante Mayang mau makan.
Habis itu sembuh deh.
padahal gak usah repot repot
Yaudah, sini.
Kiki yang minta maaf soalnya gara-gara Kiki ngakuin semuanya.
Tante Mayang jadi marah sama Mas Randy.
Terus Tante Mayang jadi sakit.
Terus Sarah masuk rumah sakit.
Kamu sekarang malah jadi kebawa-bawa.
Yaudah kalau gitu Kiki langsung pulang aja ya, Mas.
Salam buat Tante Mayang.
Coba saya kasih ke mama deh.
Siapa tahu mama mau makan.
Udah selesai sekolahnya?
Udah kok, Pa.
Ayo, Pa, kita jadi kan jalan-jalan.
Kita jadi jalan-jalannya ya.
Ncus udah pulang duluan ke rumah.
Ada urusan di rumah.
Kita jalan berdua aja ya.
Aku bawain bubur.
Aku suapin ya.
Mama gak lapar.
Tapi mama harus tetap makan, Ma.
Ingat kata dokter tadi.
ma harus makan
ma harus makan
Enak loh, Ren.
Kayak bubur Surabaya gitu.
Mama udah mau makan.
Ya udah berarti.
Biar mama cepat kuat.
Emang beli di mana?
Tadi Kiki datang ke sini.
Terus anterin bubur ini buat mama.
Masakan Kiki ini memang enak yo.
Kiki itu jadi istrinya Randy.
Pasti hidupnya Randy itu terjamin.
Kan pasangan itu harus sepadan.
Biar ndak timpang.
Mama udah gak nafsu makan.
Mama baru makan dikit, Ma.
Udah, Mama udah kenyang.
Taruh situ aja udah.
Pasti mama jadi gak mau makan lagi.
Mama masih aja ya marah kayak gini.
Oke nak, udah sampai, yuk turun. Pah, kita di mana? Di klinik gigi nak, di
Aku kan udah ke dokter gigi sama Mama. Kok ke dokter gigi lagi? Iya, Papa tahu. Cuman kita periksa lagi ya. Aku nggak mau.
Loh, kenapa nggak mau? Kan supaya giginya Rena.
Periksa gigi tuh gak apa-apa, periksa gigi tuh gak sakit.
Lagian nanti kan papa yang temenin di dalam.
Aku nggak mau ke dokter gigi.
Aku telepon mama aja deh.
Reina, kok dia nelfon aku?
Aku diajak papa ke dokter gigi.
Iya, Ma, aku gak mau.
Ya ampun, kenapa Rena malah telepon Andin sih?
Yaudah sayang tenang ya.
Aduh, gimana ini?
Papa ngobrol sebentar sama mama ya.
Mas, kamu kenapa sih?
Kok Rena dibawa ke dokter gigi?
Udah tahu kemarin Rena itu udah ke dokter gigi sama mama.
Enggak, Nin, ini saya cuma mau ngecek aja.
Soalnya kan Rena sering makan permen, sering makan coklat.
Jadi saya cuma takut gigi Rena itu nggak sehat.
Saya takut gigi Rena itu berlubang.
Iya, ngerti, Mas.
Tapi tolong jangan dipaksa.
Reina itu juga takut sama dokter gigi.
Kamu ada-ada aja ya, Mas.
Tolong Rena jangan dipaksa ya.
Aku harus seminar dulu ini.
Makasih ya sayang.
Rena, kamu dengerin papa ya.
Di dalam nanti giginya Rena gak diapa apain kok.
Cuman dicek aja giginya Rena itu masih bagus atau enggak.
Percaya papa kan?
Ya udah deh, Pak.
Aku mau gigi aku sehat.
Gigi memang harus sehat ya.
Sekarang kita ke dalam ya.
Aduh, masak apa ya buat buka puasa?
Oh iya, dia mau ambil bajunya Elsa mungkin.
Eh, Bu Chandra.
Ibu datang kok gak bilang-bilang sih?
Sebenarnya saya ke sini itu mau ketemu sama Elsa, Bu.
Karena dari pagi saya coba teleponin tapi nggak diangkat-angkat.
Elsa ada di rumah kan?
Elsanya kan dibawa ke rumah sakit sama Nino.
Tadi pagi dia pingsan, Bu.
Terus gimana keadaannya?
Ya, kita sih tadinya mau nyusul ke rumah sakit.
Tapi kata Nino gak usah.
Katanya biar Elsa istirahat.
Udah agak lebih baik kok sekarang.
Elsa sekarang di rumah sakit mana ya, Bu?
Rumah Sakit Sejahtera.
Kalau gitu saya mau langsung ke sana aja ya.
Terima kasih banyak informasinya, Bu Chandra.
Maaf ya, saya jadi cuma sebentar ya ke sini.
Iya, terima kasih ya.
Makasih loh, Bu Sarah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, ini aku baru aja habis dari rumah Nino.
Tadi rencananya Mama mau ketemu sama Elsa.
Tapi ternyata Elsanya ada di rumah sakit.
Sakit apa kok sampai ke rumah sakit?
Jadi dia sekarang ada di rumah sakit sejahtera.
Ini aku mau langsung ke sana ya, Pak ya.
Yaudah mah, sekarang.
Papa berangkat ke rumah sakit deh.
Iya, Pak, kalau gitu kita ketemu di sana ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Supir online udah mulai masuk klaster katanya.
Iya betul, Pak.
Ini pasti ada yang gak beres.
Sampai dia sakit seperti ini.
Tos dulu sama om.
Kalau gitu langsung aja gue udah atur semuanya.
Tinggal diambil aja sampel Rena.
Ikut Papa ke dalam yuk.
Ya, kita ke dalam sekarang ya.
Pa, aku takut.
Ada papa kan ditemenin papa.
Aku gak suka ke dokter gigi.
Kenapa jadi kayak begini sih sekarang?
Udah sampai di titik ini loh.
Randy pakai cara takut lagi.
Gak apa-apa, kan papa temenin, ya.
Aku nggak usah ke dokter gigi ya, Pa.
Aku gak mau.
Ya udah gini.
Papa temenin Rena ke dalam, papa gendong.
Jadi waktu pas gigi Rena diperiksa.
Papa tetap gendong Rena, jadi Rena gak takut.

Sekali.
Bentar kok.
Tiap Mas Al berdua sama Reina.
Dia selalu mau bawa Rena ke dokter gigi.
Kenapa aneh banget ya?
Itu kayak tulisan di tempat tadi, Mah.
Tempat tadi apa?
Iya, tempat aku pergi sama papa.
Kalau nggak salah namanya klinik heksagonal kan.
Jauh nggak ya dari sini?
Mendingan sekarang aku cari dulu kali ya alamatnya di mana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah berjalan dengan lancar.
Alhamdulillah lancar juga, nak.
Sampai sekarang belum ada yang bolong.
semoga gak ada yang bolong pa

semoga gak ada yang bolong pa

Elsa masuk rumah sakit.
Kalau kamu ada waktu, jenguk Elsa ya.
Di Rumah Sakit Sejahtera.
Terus gimana kondisi Elsa sekarang?
Kata mama sih sekarang udah nggak apa-apa.
Ini papa lagi baru mau lihat Elsa sekarang.
Yaudah, yaudah, nanti aku ke sana ya.
Ya udah, Papa cuma mau ngabarin itu aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kemarin Sabtu itu kan si Ricky pergi ke Serenity Hotel.
Tapi dia nggak bilang sih dia itu pergi sama siapa.
Gue sih curiganya ya.
Ricky itu janjian sama Elsa di sana.
Habis seminar kayak lebih baik aku rumah sakit aja kali ya, jenguk Elsa.
Sekalian aku juga bisa tanyakan.
Aja Elsa ada di rumah.
Tadi di luar itu siapa ya?
Temen aku, mah.
Fotografer pemotretan aku, Mas.
Kamu temannya Elsa kan ya?
Apa itu dulu alasan Elsa yang bilang ke mertuanya?
Elsanya ada di rumah nggak?
Saya mau ketemu sama Elsa.
Tadi dibawa sama suaminya ke rumah sakit.
Dia kan yang di hotel waktu itu.
Ngapain dia ke sini?
Eh.
Kamu ada urusan apa ya?
Elsa.
Saya pengen nanya Elsa aja, Tante.

Elsa buat minggu depan.
Gitu. Oh, gitu ya.
Kalau saya boleh tahu.
Elsa dirawat di rumah sakit mana ya, Tante?
Elsa dirawat di rumah sakit.
Ya udah kalau gitu.
Saya ke sana deh, Tante.
Sekalian saya mau jenguk Elsa.
Saya permisi, Tante.